Koran, niatnya baik. Gua nggak jual tuh koran-koran sama.
Aja lagi gituan. Masya Allah, Mot, Mot. Maksud saya teh berita yang lagi hangat. Sujon aja kamu mah. Ya udah Bu, Bapak berangkat dulu.
Ya. Pak, Ibu mau pergi juga habis ini. Mau ke mana, Bu? Iyo, jalan-jalan loh, Pak. Kenalan sama tetangga-tetangga. Oh iya ya, bagus.
Situ, Bu. Banyak silaturahmi, banyak rejeki. Lah iya.

Makasih ya, Mak.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Eh, Neng Tini.
Neng udah ngasih tahu ibu soal pulang kampung.
Udah, ibu udah ngizinin.
Kapan jadinya kita ke Semarang?
Mbak, mbak, mbak.
Panggil aja Yuni ya, Mbak ya.
Saya baru aja, Mbak, pindah di sini.
Saya ini istrinya Indro, Mbak.
Ya jualan ketoprak, Di.
Sana tuh Mbak, di kaki lima situ.
Saya tahu, Mbak.
Sering beli ketopraknya Mas Indro ya, Mbak ya?
Gak pernah, Mbak.
Tin, kalau punya pacar itu aja masuk ke dalam.
Jangan di luar kayak gini.
Apa sih, Mang?
Assalamualaikum Pak Kaji.
Pak Haji jualan apa aja toh?
Lihat aja tulisannya.
Situ orang baru ya?
Itu loh, di kontrakannya Babe Naim.
Dikasih sewanya berapa duit?
Atapnya biasanya bocor.
Biasanya sih begitu.
Tini kemarin minta izin pulang kampung.
Iya, saya juga udah dikasih tahu, Bu.
Tolong bujuk dia, jangan sampai nggak balik lagi.

Insya Allah, Bu, ini pasti balik lagi.
Kok bisa yakin gitu?
Iya dong, saya juga ngikutin ini ke Semarang.

Lu jadi beli kolmak kagak, Yoy?
Ya, Uy lupa, Be.
Babe beli sendiri aja di minimarket.
Lagian harganya juga murah-murah kok, Be.
Ya udah, Mbak Be beli aja.
Lalu jadi sama emak ke Pondok Gede.
Iya, abang cariin dah.
Ngapain lu nyari taksi?
Bini gua, mertua gua mau ke rumah keluarganya di Pondok Gede.
Mau silaturahmi sekalian minta maaf.
Lu nggak diajak? Lu kan.
Keluarganya emak juga.
Harimau lengket di pohon nangka.
Gua mau mantun.
Harimau lengket di pohon nangka.
Gue mau ke minimarket beli korma.
Pak Haji, Pak Haji, apa-apa juga mesti.
Pakai pantun segala.
Lu berdua pada mau ke mana?
Ketemu lu lah. Ini.
Ikut gua beli kurma di minimarket.
Apa besoknya lagi?
Iya, gue belum tahu.
Kalau gua sih.
Nunggu keputusan pemerintah aja.
Kenapa sih lu pakai nanya?
Tumben, lu udah kebelet mau puasa.
Pengen nanya-nanya aja.
Iya Pak, ke dalam ngambil penumpang.
Gak usah, ikutin saya aja, saya anterin.
Gue mau ke warungnya Haji Sodik.
Mot, berita yang lagi hot apa?
Gue jualan majalah sama koran, niatnya baik.
Gue gak jual tuh koran-koran sama majalah gituan.
Masya Allah, Mot, Mot.
Maksud saya teh berita yang lagi hangat.
Sujun aja kamu mah.
Ambil duit gue di peci gue yang lama.
Ya elah, kan tinggal balik.
Terus lu ambil lagi biji yang lama lo.
Peci lama gua udah kasih pemulung.
Ulu, ulu, uangnya berapa, Beh?
Kita berdua cuma kaget.
Bener kan dia?
Yaudah, bantuin gua nyari pemulung yuk.
Anu, Bang, sejak kelas 3 SD.
Maksud gua tahun ini.
Saya ikut pemerintah aja.
Yang, tuh taksinya udah.
Ini Bang kuncinya.
Eh, yang ada kue sisa kagak buat abang?
Ada di dalam, di meja makan ya, Bang.
Ntar keburu lohor.
Udah tadi berangkat ya, Bang.
Pak Haji, karena mau puasa.
Saya mohon maaf lahir dan batin.
maaf lahir dan batin
Sama-sama ya, Din.
Lu kagak ada salah sama gua.
Jadi lu kagak perlu minta maaf sama gua.
pokoknya nanti ah pak
Sampai jumpa.